Tujuh orang dilaporkan meninggal dunia dalam peristiwa kecelakaan speedboat di perairan Sungai Musi, Kecamatan Upang, Banyuasin, Sumatera Selatan pada Senin siang.
Sementara 12 orang lainnya selamat, termasuk satu keluarga yang terdiri atas ayah, ibu, dan satu anak yang hanya mengalami luka ringan dalam peristiwa kecelakaan tersebut.
Seluruh korban kecelakaan speedboat awet muda di Sungai Musi, Kecamatan Upang, Banyuasin, Sumatera Selatan sudah berhasil diidentifikasi.
Data terakhir, dari 19 orang yang berada dalam speedboat, 7 orang dinyatakan meninggal, termasuk pengemudi dan kernetnya.
Sementara 12 orang selamat mengalami luka ringan hingga luka berat.
Sebelumnya disebutkan 4 penumpang meninggal di lokasi kejadian.
Orang penumpang selamat dan dilarikan ke rumah sakit, sementara dua orang hilang.
Namun pada pukul 15.30, diketahui dua penumpang yang hilang ditemukan warga telah meninggal dan kemudian dibawa ke Puskesmas Upang Jaya.
Satu orang lagi dinyatakan meninggal dunia.
Sekitar pukul 16.00 setelah sempat dirawat di Rumah Sakit AK Gani, Palembang.
Penyebab tewasnya penumpang akibat luka benturan terutama di bagian kepala akibat speedboat menabrak pohon besar yang ada di tepi sungai.
Sementara korban selamat ada 12 orang, di antaranya satu keluarga yang terdiri dari ayah, ibu, dan anak berusia 1 tahun.
Yakni Budi, istrinya Risa, dan putrinya Akila.
Ketiganya hanya mengalami luka ringan dan menjalani perawatan di Rumah Sakit Bayangkara.
Budi dan Akila tidak mengalami luka sedikit pun.
Menurut Budi, mereka bertiga duduk di bagian paling belakang sehingga tidak mengalami benturan keras saat speedboat menabrak pohon.
Duduk di mana? Duduk di belakang. Terus kejadian sendiri seperti apa?
Kejadiannya oleng, nabrak, hancur. Kita di dalam kapal orang berapa?
Alhamdulillah kita nggak kena benturan, Pak, karena kita ini ya.
Pak, gara-gara oleng itu gara-gara apa, Pak?
Pak, kita sekeluarga tadi, Pak. Pak, oleng itu kenapa, Pak? Iya, Pak.
Pak, kita sekeluarga penumpangnya. Iya. Siapa aja?
Nabrak apa, Pak, tadi, Pak?
Speedboat dari mana mau ke mana?
Dalam 2 hari terakhir, di perairan Banyuasin sudah terjadi dua kali kecelakaan speedboat.
Yang disesalkan, ternyata speedboat-speedboat tersebut tidak dilengkapi peralatan keselamatan.
Padahal, instansi berwenang mengklaim sudah memberikan bantuan sekitar 8.000 pelampung.
Kepada pemilik perahu motor.
Yang ada di Banyuasin itu sudah terjadi dua kali.
Kemarin menabrak kayu yang hanyut.
Dan hari ini kejadian menabrak pohon di pinggir sungai.
Sementara penyebab kejadian sendiri kita belum pasti.
Apakah memang kesalahan dari nakoda atau kadang-kadang memang kemudi daripada speedboat ini.
Kadang-kadang bisa macet juga.
Saat ini penyebab pasti kecelakaan tunggal speedboat awet muda ini tengah diselidiki.
Oleh Kepolisian Perairan dan Udara Polda Sumsel.
Sejauh ini petugas baru memintai keterangan para penumpang yang selamat.
Sedangkan saksi kunci kejadian ini, yakni pengemudi dan kernet speedboat.
Ikut tewas dalam kecelakaan.
Benia Priadi, Palembang, Sumatera Selatan.